Baiq Nuril Maknun merupakan mantan tenaga honorer SMA Negeri 7 Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Ia mengaku sering mendapatkan pelecehan seksual dari M.
Yang merupakan kepala sekolah SMA tempatnya bekerja.
Dan berujung pada kasus berkepanjangan yang ia jalani saat ini.
Saya akan ajak Anda melihat kembali bagaimana kasus ini bermula.
Bermula pada 2012, Baiq Nuril merekam pembicaraan telepon dengan M.
Yang menceritakan hubungan badan dengan seorang perempuan.
Namun tanpa sepengetahuan Nuril, rekaman tersebut tersebar.
Kemudian pada 2015, M melaporkan Nuril ke polisi.
Pada 2017, Nuril diproses polisi dan ditahan pada 27 Maret.
Mei 2017, Nuril menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Mataram.
Jaksa mendakwa Nuril atas pelanggaran Undang-Undang ITE.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara dan denda maksimal 1 miliar rupiah.
Namun pada 26 Juli 2017,
Majelis Hakim PN Mataram memvonis bebas Baiq Nuril.
Ia tidak terbukti menyebarkan dan mendistribusikan konten asusila.
Jaksa kemudian mengajukan banding hingga tingkat kasasi.
September 2018, putusan kasasi pun diputus.
Petikan putusan kasasi ini menjatuhkan pidana kepada Nuril.
Dengan pidana penjara 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila pidana denda tidak dibayar,
Maka diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan.
November 2018, Presiden Joko Widodo ikut bersimpati.
Dan mendukung Baiq Nuril mengajukan PK.
Jokowi berharap melalui PK, Mahkamah Agung dapat memberikan keadilan.
November 2018, jaksa menunda eksekusi Baiq.
Ma tidak keberatan atas langkah kejelasan menunda eksekusi Nuril.
Januari 2019, Baik Nuril mengajukan PK.
Juli 2019, PK Baiq Nuril.
Tolak Mahkamah Agung.
Baiq Nuril harus menjalani hukuman 6 bulan penjara dan denda